Anak-anak ini semangat memberi makan ikan di saluran air menyerupai sungai kecil.
Yang melintasi kompleks perumahan Puri Pamulang, Tangerang Selatan.
Ya, sempat viral sejak pertengahan tahun lalu.
Rupanya ikan-ikan ini mulai diternakan warga pada Maret 2020.
Tepat saat pandemi COVID-19 melanda Indonesia.
Ide beternak ikan di saluran air ini berawal dari warga RW 25 Kelurahan Pamulang Barat.
Yang ingin mengisi waktu luang mereka saat bekerja dari rumah.
Setiap pagi dan sore, kompleks perumahan ini pun ramai dikunjungi warga sekitar.
Dan menjadi alternatif wisata keluarga.
Jenis ikan yang diternakan di antaranya ikan mas, nila, dan koi.
Ribuan ekor ikan ini kini menghiasi saluran air sepanjang 1,5 km.

Ikan-ikan ini dipanen 3 kali dalam setahun dan dijual seharga 25 hingga 30 ribu rupiah per kilogram.
Per sekali panen, keuntungannya bisa mencapai 2 juta rupiah.
Dan digunakan untuk membeli bibit ikan atau membiayai kegiatan masyarakat di RW ini.
Untuk pakannya, pengurus menyediakan pelet yang bisa dibeli Rp2.000 per bungkus.
Oleh siapa pun yang ingin memberi makan ikan.
Dengan subsidi pakan seperti ini kita tidak terbebani dari pakan.
Sehingga kita bisa menjual.
Dengan harga lebih murah dan masyarakat bisa lebih kejangkau.
Nah, ketika masyarakat daya belinya naik dan dia bisa kejangkau.
Artinya ketahanan pangan untuk bidang protein ikan khususnya ini akan tercapai.
Ikan-ikan yang diternakan tak boleh dipancing.
Bahkan warga bergotong royong menjaga kebersihan saluran air agar tetap bersih dan jernih.
Hal yang menarik bagi saya adalah bagaimana kesadaran masyarakat untuk menjaga kebersihan aliran sungai ini.
Karena setiap RT ini dihimbau untuk mengingatkan.
Masyarakat atau warganya selalu menjaga kebersihan.
Jadi jika ada warga yang melihat atau menemukan sampah di aliran sungai ini,
Mereka wajib memungutnya lalu membuangnya ke tempat sampah.
Ini penting sekali karena sungai ini akan dalam keadaan selalu bersih.
Victor Pangaribuan, Andi Angga Cita Kesuma, Tangerang Selatan, Banten.